Ada tukang bakso apa ya?
Please jangan tinggalin gue.
Gue berisik ya?
Oke, gue janji gue gak bakal berisik lagi.
Kita pulang aja yuk.
Udah malem banget nih.
Ngapain juga kita nungguin si Bella?
Pasti juga kan dia lagi sama Roman tuh.
Lupa juga palingan sama kita.
Muka lo kenapa jadi ditekuk kayak gitu sih?
Gue kesel banget tau gak sih?
Gue dijebak sama Roman.
Apaan sih maksud lo dijebak apaan?
Roman ngajak gue ngedate ke kafe.
Karena biar gue ngasih tahu.
Wulan itu di mana.
Terus pas gue udah ngasih tahu.
Gue ditinggalin gitu aja tau gak sih sama
Roman.

Tapi nanti kalau kita ketahuan ngerjain si Wulan gimana?
Nanti kita tuh bisa masuk ruang BP tau.
Gak sih?
Iya juga sih, tapi terus gimana dong?
Celaka deh, orang tua kita bisa dipanggil ke sekolah dong.
Iya, udah gini aja.
Mendingan handphone sama tasnya Wulan kita pulangin aja gimana?
Yaudah.

tidak ada yang bisa dipanggil ke sekolah
Handphonenya si Wulan udah lu masukin kan ke tasnya dia?
Kalau gitu sekarang lo lempar tasnya Wulan lewat pagar rumahnya.

Gak mau, gue gak mau.
Ih, gak berani gue.
Ya udah terus siapa lagi dong yang mau lempar?
Ya nggak tahu ya biarin aja, asal jangan gue.
Gue gak mau, gak berani gue.
Duh, yaudah Tika lo aja deh.
Ya emang lu pikir gue gak takut apa?
Gue juga takut kali.
Gak mau gue.
Ya terus siapa dong?
Ya Susan lah.
Enak aja gue gak mau.
Gue gak mau pokoknya, ya udah biarin aja orang gue gak mau.
Ya udah, gue juga gak mau, enak aja.
Kalian apaan sih, cepetan dong.
Kalau misalkan kita kelamaan di sini.
Yang ada kita ketahuan.
Mendingan kalian berdua sekarang sweet.
Ya udah deh.
Nih, nih.
Udah cepetan turun, turun.
Ih, tega banget sih.
Aduh, pusing banget pala aku.
kayaknya aku denger suara mobil
Kayaknya aku dengar suara.
Mobil.
Apa Mas Andika udah pulang ya sama Wulan?
Coba aku cek dulu deh.
Aduh.
Kenapa mesti gue sih yang lempar?
Siapa ya? Oh my God, gue.
Sekarang buruan gue ke gap sama nyokapnya si Wulan. Buruan. Bentar, bentar, bentar, bentar. Gimana dong? Gue takut deh, cepetan dong.
Ini kan tasnya Wulan.
Kok cuma tasnya aja sih?
Lindungilah Wulan di mana pun dia berada.
Aduh, lu gimana sih bawa motor?
Sengaja ya ngerem mendadak biar gue jatuh.
Kok pohonnya tumbang segala sih?
Terus nggak bisa lewat?
Lo jangan diem aja dong.
Cari bantuan kek atau apa gitu.
Lu punya handphone kan?
Kehujanan kali tadi.
Terus gimana dong?
Emangnya gak ada jalan lain apa?
Terus gimana pulangnya?
Sampai ada orang yang mau ngangkatin pohon ini.
Gelap, dingin banget lagi.
Eh, Pak Nunu, mau ke mana?
Please jangan tinggalin gue.
Gue janji gue gak bakal berisik lagi.
Yang penting jangan tinggalin gue.
Eh, lu halu ya? Hah?
Siapa yang mau ninggalin lo?
Tuh. Lumayan terang kan?
Jangan diem aja.
Kalau kayak gini gue jadi inget.
Terserah lo apa kek.
Hitam menyelimuti langitku.
Gelapmu sungguh kelam.
Membuatku tak mampu terpejam.
Wahai bintang gemerlap.
Bersinarlah kerlip-kerlap.
terangi langit itu
dan selamat menikmati